Jadinya kamu pindah ke mana, Jak?
Gue belum tahu, Tis, masih bingung.
Mertua gue sih maunya gue sama Tati tinggal sama dia.
Jangan mau, Jack.
Kenapa jangan, Pur?
Kan enak, ojak nggak usah bayar kontrakan.
Allah, tinggal sama mertua itu bikin kuping panas setiap hari.
Kamu tahu dari mana, Pur?
Emangnya kamu udah punya mertua?
Abang ngopi di luar aja ya.
Udah, bang ojek aja.
Jadinya gimana apaan?
Itu tawaran emak buat pindah ke rumah emak.
Ntar aja dah, abang belum pikirin.
Lagian masih lama juga.
Abang gak jemput Ani?
Kagak, dia nggak minta jemput.
Jemput aja, Bang.
Kagak, waktu itu abang langsung ke rumahnya, nggak tahu dia kagak kerja.
Lu gak tempat emak?
Bukan, sama Mbak Yanti.
Kok dikasih ke Tati?
Hp Tati di kamar, Mak.
Iya, nanti Tati ke rumah.
Hp Bang Ojak baterainya habis.
Lu suruh mama.
Gak berani nolak ya.
Kamu lagi nungguin saya ya, Pur?
Hehehe.
Apaan sih lu?
Kalau ke sekolah diantar pakai mobil.
Mau dong, Bu.
Bunga setuju indak?
Kalau kita beli mobil.
Setuju banget, Bu.
Kalau lagi hari libur bisa jalan-jalan.
Bunga saja setuju.
Kalau kita beli mobil.
Jadinya kamu pindah ke mana, Jak?
Gue belum tahu, Tis, masih bingung.
Mertua gue sih maunya gue sama Tati tinggal sama dia.
Jangan mau, Jack.
Kenapa jangan, Pur?
Ojak nggak usah bayar kontrakan.
Tinggal sama mertua.
Itu bikin kuping panas setiap hari.
Kamu tahu dari mana, Pur?
Emangnya kamu udah punya mertua?
Mau nyari penumpang jak keliling.
Di sini mah sepi.
Keliling aja yang jauh sampai Pekalongan.
Berangkat.
Mobil itu memang mudah, Bu.
Tapi ingat, ada konsekuensi lain.
Perawatan, pajak tahun.
Asuransi. Belum lagi kalau mobil itu kecelakaan.
Nah, satu lagi, kalau kita kurang hati-hati parkirnya, bisa hilang, Bu, mobilnya.
Ah, Bapak. Lebay.
Udah, Papa berangkat dulu.
Waalaikumsalam. Bunga juga, Bu.
Mau ke mana, Jack?
Gue mau ngopi tempatnya Salim, mau ikut?
Bapak, Bapak duluan aja.
Bunga mau nerima telepon dulu dari temen.
Bang.
rejeki itu harus dikonsumsi
Rezeki itu harus dikejar.
Bukan cuma ditungguin.
Katanya lu mau ngejar rezeki.
Pangkalan ini kan milik bersama.
Jadi saya berhak atuh nungguin di sini.
Katanya lo mau ngejar rejeki.
Masa gue beli kulkas kemari?
Itu powerbank siapa?
Powerbank gua lah, masa powerbank tukang kulkas.
Gue lupa ngecas ya.
Mau ketemu Surti ya?
Bu Nurmala nih.
Surti jadi nggak enak disamperin.
Saya pengen ketemu sama Babe.
Ada perlu sedikit.
Ada perlu sama gua?
Mau beli ya?
Sur, bikinin minum buat Bu Nur.
Ada kontrakan yang baru mau kosong.
Beberapa hari lagi.
Lu kapan mau pindah?
Gua kagak tau, Lim.
Gue masih bingung.
Ya udah lu tawarin aja si Ani.
Katanya dia juga lagi mau nyari.
Ya udah ntar sekalian pangkalan gue ke rumah dia dah.
Kontrakannya Haji Sodik ada yang kosong.
Ani mau pindah dari rumah kontrakan yang sekarang, Jak.
Iya, kan kontrakan yang sekarang juga kena gusur.
Ani mau pindah ke kontrakan Pak Aji yang mana, Jak?
Gak tahu dah. Emang apa?